Pagelaran Urban 20 atau U20 Mayor Summit 2022 resmi digelar pada hari Selasa siang.
DKI Jakarta menjadi tuan rumah dalam pelaksanaan forum ini.
Gubernur DKI Anies Rashid Baswedan menyebutkan ada tiga isu prioritas yang dibahas selama forum ini berlangsung.
Pagelaran Urban 20 atau U20 Mayor Summit 2022 resmi dibuka dan diselenggarakan di Hotel Fairmont, Jakarta, Selasa siang.
Forum ini dihadiri para pimpinan kota di Indonesia dan dunia.
Lebih dari 12 pimpinan kota dari setiap anggota U20 hadir dalam forum ini.
Salah satunya Wali Kota Los Angeles Eric Garcetti dan Gubernur Tokyo Yuriko Koike.
Dalam sambutan pembukaan U20, Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
mengatakan provinsi ini adalah suatu kota yang sangat berkembang
Telah menjadi kota kolaborasi yang selalu siap untuk membahas berbagai isu.
Ia menuturkan pentingnya event seperti ini untuk saling tukar pikiran, ide, dan gagasan dalam menghadapi tantangan global yang semakin kompleks.
Konferensi tingkat tinggi ini akan memberi kesempatan bagi para pemimpin kota U20 untuk berkumpul, memperkuat, berkolaborasi.
Dan menyampaikan rekomendasi kepada pemerintah Indonesia pada G20 yang akan berlangsung di Bali pada tanggal 15 hingga 16 November 2022 mendatang. I have come up with three strategic priorities to be discussed during the summit. It is about health and housing as a cornerstone.
enam belas november dua ribu dua puluh dua mendatang
We need to recover stronger, we need to recover faster, and those are one of the area, three, that is being proposed to be discussed. Anies juga menyampaikan pentingnya mendorong pendidikan dan pelatihan untuk pekerjaan di masa depan serta pemulihan kesehatan pasca pandemi COVID-19.
Karena kalau disebut kasus, masih akan terus ada kasus.
Tapi kalau kita lihat rumah sakit kita kosong, tidak penuh, penanganan secara medis di rumah pun dilaksanakan dengan relatif baik.
Jadi kita sama-sama harus belajar untuk bisa melewati ini.
Melalui U20, kota-kota yang mewakili negara-negara anggota G20 berkomitmen untuk bekerja sama dengan pemerintah nasional untuk menghadapi tantangan paling mendesak yang dihadapi dunia.
Agenda pertemuan U20 akan berlangsung di Jakarta selama 2 hari, mulai tanggal 30 hingga 31 Agustus 2022.